Polemik tim kebanggaan arek Surabaya, Persebaya ini memang tak ada habisnya.
Meski terbelah menjadi dua tim karena kacaunya liga di rezim PSSI Nurdin Halid.
Nyatanya ratusan ribu bonek mania masih menjadi bagian dari Persebaya yang dianggapnya asli.
yakni persebaya seribu sembilan ratus dua puluh tujuh
Saat ini Bonek menggugat agar Persebaya bisa kembali tampil di kancah Liga Nasional.
Seiring digelarnya KLB PSSI.
Kemeriahan dan keriuhan inilah yang sudah sejak lama dirindukan oleh para pendukung Persebaya Bonek Mania.
Berdesak-desakan dengan puluhan ribu supporter di setiap pertandingan.
Sambil menyanyikan yel-yel dukungan kepada sang bajul ijo.
Seakan sudah menjadi pemandangan biasa di setiap pertandingan yang menampilkan Persebaya Surabaya.
Ya, Persebaya Surabaya. Nama klub satu ini memang tak bisa dilepaskan.
Dari sejarah persepak bolaan Indonesia dan supporternya Bonek Mania.
Memiliki basis supporter terbesar se-Indonesia.
Klub yang didirikan oleh Paijo dan M. Pamuji pada tanggal 18 Juni 1927 ini.
Seakan kondisinya sekarang mati suri.
Usai kasus perpecahan tubuh klub pada tahun 2010.
Karena merasa dicurangi selama berlaga di Liga Indonesia.
Manajemen Persebaya hanya disibukkan dengan perebutan nama Persebaya dengan klub lain.
Yang sekarang berganti nama menjadi Bhayangkara Surabaya United.
Saat ini tim klasik syarat gelar juara ini mulai berusaha untuk muncul kembali.
Setelah memenangkan paten nama Persebaya.
Bersama pendukung setianya, Persebaya dan Bonek Mania menggugat.
Agar Persebaya bisa kembali tampil di kancah Liga Nasional.

Jadi waktu itu memang apa namanya.
Persebaya sangat lumayan lah prestasinya.
Tapi mungkin ada sedikit intern di Persebaya itu sendiri.
Air prestasi juga menurun dan juga tidak lepas dari PSSI.
Yang juga mengerjain Persebaya waktu itu.
Akhirnya Persebaya itu keluar daripada PSSI.
Karena merasa dikerjai, akhirnya masuk ke LPI.
Angin segar pun berhembus seiring dengan kabar restrukturisasi.
Besar-besaran pengurus PSSI.
Sebagai syarat dibebaskannya PSSI dari jerat hukuman FIFA.
Persebaya mencari celah agar PSSI dan pemerintah juga memahami posisi Persebaya saat ini.
Bukan sebagai klub yang membelot.
Tetapi klub yang ingin agar tumbuh organisasi sepak bola tanah air ini.
Tak seperti PSSI di era sebelumnya.